Antara Juni hingga Oktober 2015, kebakaran hutan dan lahan terjadi di 2,6 juta hektar hutan dan lahan di Indonesia.
Sementara pada periode Januari hingga Agustus 2019, Badan Nasional Penanggulangan Bencana mencatat area terbakar mencapai 328.000 hektar.
Meski jumlah lahan yang terbakar tidak sebanyak 4 tahun sebelumnya, pemerintah meyakini penyebab kebakaran pada tahun ini masih serupa, yaitu ulah manusia.
Hutan dan lahan Jambi membara. Sejak Februari tahun ini, titik api dan kabut asap bermunculan.
Bara menjadi api membesar di tengah hawa panas kemarau.
Titik api seketika menjelma menjadi kebakaran hutan dan lahan.
Api seolah berlari memburu pepohonan, ranting, gambut, dan setiap satwa dan mikroorganisme yang tak kuasa menyelamatkan diri.
Salah satu lokasi yang menyerah di berangus api adalah hutan dan lahan di Kecamatan Kumpe, Kabupaten.
Muaro Jambi, Provinsi Jambi.
Di lahan milik sebuah konsesi perkebunan PT Bara Eka Prima, api tidak hanya menghanguskan lahan kosong, tapi juga lahan aktif dengan tanaman sawit produktif.
Yang tersisa hanya abu menghitam dan aroma asap yang menusuk indera.
Inilah yang tersisa dari kebakaran yang terjadi di Kabupaten Muara Jambi di sekitar Desa Puding.
Di sebelah kiri dan kanan jalan yang tersisa adalah lahan hangus.
Tidak ada lagi lahan yang hijau tersisa di sini.
Memang hampir tidak mungkin memadamkan api di area gambut. Yang bisa dilakukan adalah upaya mendinginkan area yang tidak terbakar agar api tidak merambat dengan cepat.
Dan area ini masih dalam penyelidikan Polres Muaro Jambi.
Kenapa? Karena masih ada dugaan dan besar kemungkinan sebab kenapa lahan ini terbakar.
Bisa jadi lahan ini terbakar tidak disengaja atau dengan sendirinya, dan juga bisa jadi lahan ini dibakar oleh kepentingan tertentu.
Pada 2015 lahan perusahaan konsesi ini juga terbakar.
Tahun ini, perusahaan mengaku telah berupaya sebisanya menghalau api yang datang dari luar wilayahnya.
Manajemen perusahaan mengatakan sumber api tidak berasal dari lahan mereka.
Itu terjadi di luar daripada perusahaan kami.
Nah, kalau api yang sudah demikian besar, ya saya rasa.
Tidak mungkin dapat kita padamkan dengan hanya menggunakan tenaga manusia.
Yang terbakar itu lebih kurang 1.400 hektar.
Konsesi perkebunan sawit bukan satu-satunya lahan kelola yang disasar api.
Kebakaran juga menghanguskan area hutan tanaman industri, bahkan kawasan lindung perusahaan.
Warna hitam dan coklat tua mendominasi.
Asap pekat dari gambut hangus terasa mencekik rongga hidung dan kerongkongan.
Di beberapa sudut saya melihat satwa penjelajah bersayap pun tak berdaya.
Tidak ada lagi ranting yang nyaman untuk dihinggapi.
Tidak ada lagi udara bersih untuk bertahan hidup.
Miris dan menyedihkan.
Periode Juni hingga Oktober 2015 tercatat 2,6 juta hektar hutan dan lahan terbakar.
Sementara pada periode Januari hingga Agustus 2019, Badan Nasional Penanggulangan Bencana mencatat area terbakar mencapai 328 ribu hektar.
Di Jambi, 11.000 hektare lahan terbakar dalam periode tersebut.
Namun organisasi lingkungan di Jambi, Warsi, mencatat data yang berbeda.
Sejak Juli hingga September 2019, kebakaran menghanguskan sedikitnya 47 ribu hektar hutan dan lahan di Jambi.
Kalau di areal yang sudah berizin itu menurut kami bukan alih fungsi.
Tapi lebih kepentingan-kepentingan ekonomi.
Tapi di areal yang statusnya kawasan hutan, apakah itu lindung atau restorasi atau konservasi seperti Taman Nasional, itu memang niatnya mengalihfungsi.
Pernyataan Warsi searah dengan keyakinan Doni Monardo, Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Baik perkebunan sawit, perkebunan HTI, hutan tanaman industri, dan juga perkebunan seperti karet dan sebagainya.
Upaya pengusutan pelaku pembakar hutan dan lahan gencar dilakukan.
Di Kabupaten Batanghari, Jambi, polisi telah mengamankan belasan tersangka.
Dari lokasi, polisi mengamankan barang bukti seperti senjata tajam, gergaji kayu,
Bahan bakar solar, juga ratusan bibit tanaman sawit.
Salah seorang tersangka bertutur bahwa dirinya tidak tahu kenapa lahan di sekitar mereka bisa terbakar.
Mereka justru mengaku membayar 1 juta rupiah kepada tokoh setempat untuk bisa mengelola lahan menjadi perkebunan sawit dan tanaman lain.
Saya kurang tahu, Pak, nggak tahu sama sekali.
Dari mana api itu, Pak?
Itu pun saya tidak jelas tahu, Pak, karena sudah terbakar gitu, jadi nggak tahu saya jelasnya.
Sudah padam apinya aku datang.
Dan habis terbakar termasuk sawit yang tanam.
Penegak hukum memang sudah menangkap beberapa tersangka pembakaran.
Tapi mengungkap dan membuktikan kebakaran hutan dan lahan adalah perkara lain.
Belajar dari pengalaman 2015, Dirjen Penegakan Hukum Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan mengaku telah membangun sistem pengawasan canggih dan akurat.
Di Jambi, Gakum KLHK kembali menyegel 7 perusahaan yang lahannya terbakar tahun ini.
Dua perusahaan di antaranya merupakan konsesi yang lahannya pernah terbakar.
Pada 2015 dan kembali terbakar lagi pada 2019.
Kami sedang menyiapkan langkah-langkah hukum pengenaan pidana tambahan berupa perampasan keuntungan bagi perusahaan-perusahaan yang memang membakar hutan dan lahan untuk menjadi keuntungan finansial.
Penegakan hukum diuji dan dituntut untuk tegas juga tajam.
Menangkap pelaku perorangan dan menyegel sejumlah korporasi semoga menjadi harapan.
Api dan kabut asap tidak lagi datang di tahun-tahun mendatang.
Tim Liputan CNN.